Kita beralih ke informasi wisata.
Ingin mengisi liburan dengan berwisata di Rabbit Park dan Zero Gravity?
Nah, Anda kini tak perlu jauh-jauh lagi pergi ke luar negeri.
Ya, lokasi wisata seperti ini ternyata ada di Blitar.
Di tempat ini pengunjung dapat berselfie ria dengan berbagai jenis kelinci.
Serta menikmati sensasi fotografi 360 derajat.
Bagaimana serunya? Berikut liputannya.
Inilah lokasi wisata Zegra Rabbit Park di Desa Wonorejo, Kecamatan Talun, Kabupaten Blitar.
Di lokasi ini, para wisatawan dapat menikmati sensasi wisata rumah kelinci layaknya di New Zealand.
Bedanya, wisatawan tidak perlu merogoh kocek dalam karena lokasinya cukup mudah dijangkau dan berada di dalam negeri.
Hanya dengan Rp20.000 per orang, pengunjung bisa langsung bersuah foto dengan 22 kelinci berbagai jenis.
Selain lucu juga dilepas liarkan di area taman.
Kelinci juga sengaja dibuatkan kandang dengan bentuk mirip rumah kurcaci pada film Snow White.
Yang mampu menyedot perhatian anak-anak.
Mereka nampak begitu asyik dan berinteraksi dan memegang kelinci tanpa perlu takut kelinci berlari.
Para pengunjung yang lain pun berlomba untuk mengabadikan liburan dengan berfoto bersama kelinci jinak dan berbulu lembut ini.
Soalnya kelincinya jinak, dipegang itu enggak.
Nggak gerak, gemesin juga.
Juga. Lucu.
Selain Taman Kelinci, lokasi wisata dengan luas sekitar 1 hektar ini juga diisi dengan wahana fotografi zero gravity.
Di sini pengunjung dapat berfoto dengan sensasi seperti terbang di atap rumah atau yang lainnya.
Total ada 14 frame foto dengan interior berbeda sesuai dengan para pengunjung.
Ide pembuatan wahana wisata ini sendiri terinspirasi dengan wisata Taman Kelinci yang ada di New Zealand.
Banyak yang bikin yang sudah-sudah ada, kita mencoba sesuatu yang berbeda dari yang lain.
Meski tergolong masih baru, namun wahana ini selalu ramai dipadati pengunjung dari Blitar maupun luar daerah di hari Minggu.